Setelah tadi melihat bagaimana suasana persiapan di Gelora Bung Karno, Jakarta, kita akan langsung terhubung.
Kali ini ada rekan saya, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama yang berada di Bundaran Hotel Indonesia.
Selamat siang, Albi. Albi, saya mau dengar ceritanya bagaimana kemeriahan di sana pada pagi hari ini. Selamat siang, Mevri. Mevri, saya sebagai salah satu pewarta yang juga memiliki kesempatan untuk melihat kirab juara di mana pahlawan-pahlawan nasional kita di dunia.
Medali dan tadi juga iring-iringan para juara kita sudah melintasi kawasan Bundaran Hotel Indonesia dan saya akan memperlihatkan kepada Anda, Mevri, dan juga pemirsa tentunya di layar televisi. Ini baru saja iring-iringan puluhan kendaraan ataupun bus yang mengangkut ratusan atlet yang mengikuti SEA Games 2023 di Kamboja kemarin sudah melintas di sini.
Banyak sekali masyarakat yang terlihat hadir, bahkan bisa dikatakan ribuan masyarakat dari berbagai daerah, dari juga perkantoran yang ada di sekitar Sudirman Thamrin.
Mereka berbondong-bondong turun ke Bundaran Hotel Indonesia untuk menyaksikan juara mereka yang pulang membawa emas.
Di mana Indonesia sendiri tercatat ini membawa sekitar 276 medali, Mevri.
Di mana 87 di antaranya adalah medali emas dan juga 80 perak serta 109 perunggu.
Dan angka 87 ini juga merupakan capaian emas yang cukup tinggi dari 6 SEA Games terakhir yang pernah diikuti sejak tahun 2013 lalu.
Dan ini juga sudah melampaui target yang sebelumnya diinginkan oleh Presiden Eri Joko Widodo bahwa semoga sebelumnya atlet-atlet kita bisa membawa pulang setidaknya 69 emas.
Tetapi akhirnya mereka bisa membawa sekitar 87 emas.
Atau 14 lebih banyak dibandingkan apa yang diharapkan sebelumnya.
Dan tadi juga masyarakat yang datang ke sini memberikan semangat dan juga mengelulukan juara mulai dari cabang olahraga sepak bola.
Yang sebelumnya kita sudah tahu bersama sudah puasa emas sejak tahun 1991 atau sekitar 32 tahun yang lalu.
Dan akhirnya kita kembali bisa meraih emas tersebut dan juga diikuti oleh beberapa cabang olahraga lain yang juga menjadi juara umum.
Seperti misalnya wushu, lalu juga ada pencaksilat.
Sepeda, tenis, e-sport, dan juga ada bulu tangkis, voli, dan juga angkat besi.
Dan ini menjadi salah satu momen yang dinanti-nantikan oleh masyarakat Indonesia dalam ajang SEA Games sendiri.
Karena seperti yang kita tahu beberapa kali kita tidak bisa mendapatkan raihan emas yang cukup banyak.
Kurang dari 80, tetapi kali ini kita bisa membawa lebih dari 87 emas dan juga medali lainnya seperti perak dan juga perunggu. Dan
Kita harapkan di SEA Games selanjutnya, lalu di Asian Games selanjutnya, dan bahkan di Olimpiade.
Kita memiliki kesempatan yang sama untuk bisa menyaksikan kembali atlet-atlet nasional.
Kita mendapatkan banyak sekali prestasi dan juga mereka juga akhirnya bisa mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Dan saat ini Mevri, iring-iringan sudah keluar dari kawasan Bundaran Hotel Indonesia untuk menuju kembali ke arah Gelora Bung Karno.
Karena di sana acara akhir akan segera diselenggarakan bersama pihak Kemenpora dan juga ofisial dari tim masing-masing.
Ya, Albi, apa kemudian yang menarik tadi saat terjadi sejumlah
Rangkaian kegiatan di Bundaran Hotel Indonesia.
Karena seperti yang kita tahu, yang tadi Albi juga sampaikan bahwa ada panggung-panggung yang juga disediakan di sana.
Iya, Mevri, ada panggung hiburan juga yang digelar di sekitar Bundaran Hotel Indonesia yang ada di sebelah kanan.
Jadi pada saat tadi timnas ini tiba di sekitar Bundaran Hotel Indonesia, ada band coklat di sana yang juga sudah memberikan panduan lagu.
Yang diberikan kepada masyarakat.
Dan juga tentunya atlet-atlet nasional kita untuk semakin menyemarakan acara kirap juara ini sendiri.
Dan tadi juga lalu lintas di sekitar sini memang cukup padat dan sempat ditutup sementara waktu.
Karena memang untuk memberikan kesempatan bagi sang juara untuk bisa bertemu secara langsung dengan para pendukungnya.
Dan juga para masyarakat sini selaku pendukung timnas Indonesia.
Baik itu dari cabang olahraga sepak bola, wushu, lalu juga ada karate, bola basket, volley, dan lain sebagainya.
Bisa memberikan apresiasi secara langsung.
Dan bahkan tadi juga layar-layar videotron yang ada di sekitaran Bundaran Hotel Indonesia juga menampilkan foto-foto atlet kita.
Dan itu sesuatu yang mungkin tidak pernah bisa kita bayangkan sebagai masyarakat biasa kalau kita bukan atlet.
Dan kalau saya memposisikan diri sebagai atlet nasional tersebut, mungkin ada rasa bangga yang tercipta dari diri.
Ketika melihat banyak sekali pendukung Indonesia yang hadir di sini, melihat foto-foto kita terpampang di beberapa videotron yang ada di pusat ibu kota Jakarta ini sendiri.
Tentu ini menjadi sesuatu yang kita inginkan.
Kita mimpikan sejak beberapa waktu lalu dan semoga ini bukan terakhir kali kita bisa mendapatkan juara.
Tetapi juga di waktu-waktu mendatang, timnas kita baik di sepak bola dan juga cabang olahraga lainnya bisa mengukir banyak sekali prestasi.
Dan juga mendapatkan emas lebih banyak dalam ajang olahraga internasional lainnya.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama, yang rasanya mungkin Albi pengen ikut langsung iring-iringan ya.
Ikut juga langsung menyaksikan di area Gelora Bung Karno.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama dan juga tim CNN Indonesia.
Yang sejak tadi sudah melaporkan dari kawasan Bundaran Hotel Indonesia.